Katanya Citra kan you don't have to go dulu.
Sudah ada Citra.
Kabar baik sekali, puji Tuhan.
Harus ditanya apa kabarnya karena kayaknya udah berapa berapa tahun nggak ngeluarin.
Sudah Sekitar beberapa tahun lah ya. Single. Ini Iya.
Sekitar dari terakhir mengeluarkan album.
Itu sekitar 3 tahun.
Mana aja sebenarnya kemarin-kemarin lagi senang sama bisnis kuliner.
Iya, ya pokoknya sekarang yang lagi dicintai.
Sekarang lagi kangen-kangennya untuk nyanyi lagi.
Tapi asik banget ya dengerin lagunya.
Terus gampang banget untuk dicerna gitu ketika sekali ini.
Emang kenapa milihnya upbeat, terus lagunya bahasa Inggris pula gitu?
Mungkin karena apa ya?
Ya itu balik lagi sih.
Apa yang sekarang lagi dicintai sama anak muda.
Mungkin butuh sesuatu yang fresh.
Yang mungkin ya sekarang lebih ke kekinian zaman now gitu sih.
Yang semua orang kayaknya udah nggak tabu sama lagu-lagu atau musik yang benar-benar full Inggris.
Jadi kalau ngomongin cinta nggak harus yang melo-melo, nggak harus yang sedih-sedih.
Apalagi udah lama kan nggak keluar.
Jadi kayak rilis lagu baru itu jadi sesuatu yang ceria gitu.
Sesuatu yang menyenangkan gitu.
Jadi harus yang upbeat.
Jadi siapa yang don't have to go?
Apalagi penontonnya CNN Showbiz ya.
Ini kenapa milih lirik dengan bahasa Inggris juga?
Apakah biar kekinian juga?
Karena kan sekarang lagi banyak banget semuanya kayaknya apa ya?
Dulu kan mungkin kalau lagu yang pakai lirik bahasa Inggris tuh nggak terlalu banyak inilah ya.
Nggak banyak kita dengerin.
Belum banyak yang bisa keluar dari cangkang untuk kayak gitu.
Gitu. Kalau sekarang kan udah banyak banget.
Itu mau go internasional juga?
Aduh, kayaknya nggak seserius itu sih.
Maksudnya bukan seambisius itu sih.
Maksudnya lebih ke pengen sesuatu yang menyenangkan, yang anak muda banget.
Lagunya nggak terlalu susah untuk dinyanyiin, untuk dinikmati juga.
Nggak terlalu kayak wah ini lagunya berat gitu.
Sekalipun full Inggris ya.
Tapi buat aku sendiri, kenapa You Don't Have to Go?
Ya mungkin karena isi ceritanya.
Isi ceritanya lebih tentang love hate relationship.
Yang kadang kita kalau pacaran ya kita gitu.
Siapa pun sih sebenarnya yang pacaran pasti akan ada yang namanya bumbu-bumbu berantem-berantem.
Debat-debat atau yang kayak bete-betean gitu.
Dan sebenarnya lagu ini mau menyegarkan hubungan itu, jangan sampai, ya kalau bisa jangan sampai putus lah.
Sama segernya kalau ngeliat Citra sekarang ya.
Kalau ngeliat kan penampilannya beda banget.
You, the new Citra yang mungkin karena udah berapa tahun ini nggak keluar, nggak kedengeran.
Sebenarnya kalau untuk rebrand mungkin ya.
Karena kalau buat aku lagu ini karena tadi ya itu tadi ceria, terus ada nyentrik-nyentrik, ada funky-nya gitu.
Dan biasanya orang kalau denger judulnya You Don't Have to Go, dikiranya lagu ini mellow.
Lagu yang ballad gitu.
Dengan sentuhan yang colorful gitu.
Kayaknya orang akan tahu bahwa lagu ini ceria, lagu ini sesuatu yang menyenangkan.
Dan lagu ini sebenarnya positif.
Jadi bisa dinyanyikan oleh siapa aja gitu.
Dan kalau misalnya aku sering banget nyanyi untuk acara wedding.
Tapi beberapa lagu-lagu aku sebelumnya itu banyak lagu-lagu yang sedih.
Jadi kadang suka kesulitan untuk menyanyikan lagu yang tema bahagia.
Tapi dengan lagu-lagu yang punya aku gimana caranya.
Dan akhirnya dengan adanya lagu ini.
Intinya sih cocok buat after party.
Tadi kalau misalnya Citra bilang itu sebagai kebanggaan.
Kalau misalnya kalian bisa menyanyikan lagu-lagu dari penyanyi yang kalian suka.
Ini juga pasti akan.
Pemirsa di luar sana sing along.
Karena lagunya emang ear catchy banget.
Mungkin ada yang udah pernah dengerin video liriknya.
Tapi kita akan saksikan penampilan seorang Citra Scholastika.
Terima kasih, Citra.